Ntar kalau ada apa-apa, kamu mau sendirian.
Tapi sih aku lebih percaya sama Dio.
Karena aku yakin Dio itu gak mungkin bohong.
Ya, cuma intinya.
Aku akan nyampein kejadian ini ke papi sekarang juga.
Ulah pergi atuh, nonton heula.
Kumaha ieu teh nyusul atau.
Nanti ini keur seru euy.
Pikasebeleun dua-duanya.
Pikasebeleun, pikasebeleun.
Sok atuh kamera jangan ke mana-mana. Ya.
Akang ewok deui atuh aduh.
Terus, Mondi terus gak?
Mondi harus menang.
Iya.
Jurus ilmu teh memetik leunca teh keluar, Neng.
Aduh, emang si Kemot.
Vitaminnya japung soalnya.
satu dua tiga empat lima
Mondi, Mondi.
Dhani bangun. Dhani bangun.
Bangun ayo. Dani, bangun. Dani.
Tuh, Det.
a balistrat bhw day persatuary
pert ambiguousowana benar benar sangat bagus
Mondi menang.
Ampun deh.

Sama Mondi ya Allah.
Terima kasih.
Tapi saya kasihan tuh sama musuhnya.
Ada nih, Bu.
Mudah-mudahan dia bisa sembuh ya.
Alhamdulillah ya Allah anakku.
Anak ibu hebat.
Biar bunyinya heboh.
Ya, ada Kak Adriana, aku harus ke sana. Eh, jangan.
Oh iya.
Gue copot sekalian. Goodbye.
Itu siapa yang main petasan kayak gini?
Inilah kebiasaan buruk menjelang Ramadan.
Pasti aja banyak petasan.
Harusnya dipakai untuk lebih khusus.
Malah jadi hingar bingar kayak gini.
Feeling Reva sih nih kayaknya Dio sama temen-temennya deh.
Tapi mendingan Reva cek dulu ya, Pi ya.
Siapa sih yang main petasan kayak gitu?
Aduh. Kamu tuh gimana sih? Kakak kan lagi lewat. Kamu jadi anak tuh nakal banget main petasan. Belum.

Nyalahin mama lagi sekarang.
Ih, kata mama tadi.
Suruh buat kagetin Kak Be.
Ternyata nenek tuh jahat ya.
Masa sengaja nyuruh Dio yang anak kecil main petasan di sini?
Supaya papi aku kaget.
Eh Reva, lo denger baik-baik ya.
Ini tuh rumah gue.
Rumah Adriana bukan rumah lo.
Karena lo cuma.
Gue, nyokap gue, buyut gue, siapa pun mau main petasan di sini.
Terserah mau mereka pasang bom, rumah gue meledak.
Juga terserah, bukan urusan lo, ngerti?
Jangan percaya juga apa kata Dio, dia cuma pembelaan doang.
Supaya nggak dimarahin sama kakaknya yang kaget.
Jadi Malah bemperin mamahnya. Dengar tuh.
Sendiri kenapa jadi dia yang disalahin?
Ini anak kecil ikut-ikutan lagi. Udah deh.
Katanya tadi suruh biar ini apa tuh, Kak?
Yo, kamu diem deh.
Yo, nggak usah ikut-ikutan deh.
Gak mungkin juga kan Reva.
Sekarang saya mau ngagetin papa kamu yang udah jantungan.
Ntar kalau ada apa-apa, kamu mau sendirian.
Tapi sih aku lebih percaya sama Dio.
Ya, cuma intinya.
Aku akan nyampein kejadian ini ke papi sekarang juga.
Tukang.
Tong, tong, tong. Woi.
Jaga jarak aman dari mana?
Kudu diruqyah apa-apa.
jangan jalan jauh
Abah.
kamu jangan jalan jauh
hahaha.
Gablek banget sih dibilangin, ha?
Jangan teriak-teriakan begitu.
Ya gimana kita nggak teriak-teriakan.
Mondi kan di pertandingan malam ini menang.
Dan kita bangga sebagai anggota AJK, be.
Tapi bukan begini caranya.
Kalau begini sama juga mancing emosi musuh.
Betul.
Kalau kamu teh mau mancing-mancing.
Mending di balong aja, ikannya gede-gede.
Jangan di sini.
Udah.
Udah deh, lu mau teriak-teriakan kek.
Mau nyanyi-nyanyi kek, tapi jangan di sini.
Rai, Rai. Raya.
Musuhin kita semua.
Kenapa lo diem aja?